Peningkatan jumlah kendaraan yang keluar gerbang tol Pejagan Brebes mulai terjadi pada hari Minggu.
Untuk melancarkan arus keluar, 5 dari 6 pintu dipakai untuk kendaraan keluar tol.
Sedangkan untuk kendaraan masuk hanya menggunakan satu pintu.
Membludaknya kendaraan dari arah Jakarta dan Jawa Barat mengakibatkan antrian panjang di gerbang tol.
Kendaraan didominasi mobil pribadi dari Jabodetabek.
Anggota Satlantas Polres Brebes melakukan penarikan arus dengan melakukan rekayasa lalu lintas.
Untuk normal kita buka 33, namun karena kita sudah ada peningkatan arus.
tadi kita sempat buka lima puluh satu
Sejumlah pemudik mengaku selain di gerbang tol Pejagan,
Antrian juga terjadi di ruas Palimanan Kanci Cirebon.
Wasri, salah seorang pemudik, mengatakan.
Perjalanan Jakarta hingga Pejagan sudah cukup padat mulai dari ruas tol Cipali.
Itu ada Pak, di Kanci.
Iya, ada mobil.
Berapa lama antri, Pak?
Kalau dari situ mah berangkat dari jam itu Pak, jam 8 tadi malam.
Ini mau ke mana, Pak?
Ini mau ke itu Pemalang.
Ini sudah lumayan padat ya, Pak?
Wah, sudah Pak, rapat jalan.
Ini berapa jam, Pak, perjalanan dari Jakarta?
Dari Jakarta berarti ya hampir satu malam lah, ini pagi baru.
Ya, 6 jaman ya.
Iya, 6 jam.
Peningkatan jumlah kendaraan diperkirakan masih terus terjadi.
Hingga beberapa.
Hari ke depan seiring libur cuti bersama pada 19 April.
Imam Suripto, Brebes, Jawa Tengah.